Presiden Joko Widodo berbicara empat mata dengan Menko Polhukam Mahfud MD di Istana Kepresidenan pada Senin sore.
Jokowi meminta Mahfud menjelaskan soal dugaan tindak pidana pencucian uang atau TPPU di Kementerian Keuangan secara jelas pada DPR RI.
Mahfud menyebut siap hadir di DPR RI pada Rabu esok pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Mahfud pun menyatakan sanggup memberikan penjelasan pada DPR RI dan masyarakat sejelas-jelasnya.
Sebab Jokowi ingin keterbukaan informasi sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Mahfud menyatakan dirinya akan didampingi oleh pejabat eselon 1 dan anggota Komite Pencegahan dan Pemberantasan TPPU.
Mahfud MD akan menjelaskan kebenaran terkait transaksi keuangan mencurigakan senilai 349 triliun rupiah di Kementerian Keuangan.
Ada beberapa hal antara lain menyangkut soal temuan PPATK mengenai dugaan pencucian uang di Kementerian Keuangan.
Presiden meminta saya hadir menjelaskan ke DPR dengan sejelas-jelasnya.
Dan memberi pengertian kepada masyarakat.
Tentang apa itu pencucian uang.
Dan saya akan menjelaskan ke DPR juga dengan sejelas-jelasnya tanpa ada yang ditutup-tutupi.
Karena presiden kita ini menghendaki keterbukaan ya, informasi sejauh sesuai dengan peraturan perundang-undangan.